Desember 2020, Jawa Timur sempat menjadi provinsi dengan penyumbang angka positif COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Dengan angka testing mencapai 45.000 per hari,
Adalah pertanda baik bagi penanganan COVID-19.
Dengan ketersediaan ICU.
Pemprov Jatim mengklaim.
Capaian vaksinasi yang tinggi, efektivitas penerapan 3T, 3M, dan kolaborasi para pemangku kepentingan.
Menjadi penunjang penurunan angka kasus harian dari 1.000 per hari menjadi 300 kasus per hari.
pertanda baik bagi penanganan covid sembilan belas jawa timur menilai penurunan angka penularan dari satu per hari menjadi tiga ratus kasus per hari menjadi tiga ratus kasus per hari

Dengan satu RT isinya 10 kasus positif itu tidak ada di Jawa Timur atau dikatakan nol.
Untuk yang orange juga tidak ada atau 0, sedangkan untuk kuning itu ada 2.407 zona kuning atau RT kuning.
Dr. Sutomo sebagai rumah sakit rujukan utama di Jawa Timur mencatat.
Pasien harian dengan konfirmasi positif COVID-19 turun dari 10 pasien menjadi 3 pasien per hari.
Dengan kematian akibat COVID-19 di ruang ICU sebanyak 48%.
Biasanya kan 100 lebih, atau sehari itu ada 5 sampai 10 pasien di UGD.
Hari ini laporan yang masuk ke saya 2-3 pasien yang masuk di UGD.
Terus kita merawat ya 78. Jadi sudah mulai relaksasi untuk di Sutomo.
Memang kematian kita yang paling besar itu di ICU.
Cuma sebetulnya kalau benchmark dengan ICU yang lain,
Tidak besar-besar amat, kita sudah bisa menurunkan.
Kalau dulu pada awal pandemi itu 70% lebih, sekarang 48% kematian kita di ICU.
Jadi ya memang yang masuk Sutomo kan yang sudah berat.
Saat ini, Dr. Sutomo bekerja sama dengan Laboratorium Rumah Sakit Universitas Airlangga.
Intensif melakukan whole genome sequencing atau pengurutan genom COVID-19.
Sebagai langkah antisipasi dan kewaspadaan dengan kemungkinan masuknya kasus COVID-19 jenis baru di Jawa Timur.
Jadi kami sepakat untuk bisa melakukan sequencing whole genome ya.
Whole genome sequencing untuk mendeteksi strain baru.
Kalau ada pasien yang datang misalkan dari luar negeri atau klinisnya aneh-aneh, ya, klinisnya tidak wajar, ya.
Atau dari daerah yang ada kontak eratnya dengan strain baru.
Terkenal B117 itu ya. Kita bisa di UNAIR bisa melakukan whole genome sequencing.
Nanti bisa kita periksa bareng-bareng.
Direktur Utama Rumah Sakit Dr. Sutomo berharap relaksasi yang sudah terjadi di seluruh rumah sakit rujukan di Jawa Timur.
Dapat dipertahankan dengan peningkatan testing, tracing, treatment, dan pengawasan terhadap disiplin protokol kesehatan.